Gue bakalan pengen lihat muka lo sepanik apa kalau lo denger rekaman telepon gue tadi.
Masa masalah begitu aja kalian gak bisa handle sendiri sih?
Kenapa marah?
Apa-apa harus tunggu Raka, apa-apa harus tunggu Raka.
Kok bisa ada di sini sih?
Tidur kali ya.
Kasih aja deh.
Jangan-jangan ini nama orang yang waktu itu pernah telepon sama nyonya.
Ngomongin masalah emas.
Aku coba angkat aja deh. Aduh.
Jangan Meli, please. Gak usah lancang deh, gak usah cari masalah.
Ini handphone nyonya, aku nggak boleh pegang. Aku nggak boleh.
Kok suaranya kayak aku kenal ya?
Jangan diem aja kamu.
Astaga, iya suaranya kayak pernah denger nih.
Berani bener loh Nesa ya.
Tadi lo angkat, lo gak jawab.
Sekarang mau matiin.
Lancang kamu ya.
Berani-beraninya kamu angkat telepon saya?
Dasar kamu gak tahu sopan santun.
Nyonya beneran tadi Meli nemuin handphone Nyonya tuh di bawah di lantai.
Meli baru aja mau nganterin ke nyonya tapi.
Awas ya, kalau kamu sampai lancang kayak tadi.
Kamu itu dekat dengan keluarga suami saya.
Terus kamu jadi berani sama saya.
Tapi aku penasaran deh.
Itu tadi suara yang di handphone kayak.
Kayak pernah kenal.
Anak ini.
Biar aku yang urus.
Kamu gak akan pernah bisa ngerusak.
Kamu udah jahat sama anak-anak.
Aku gak akan pernah biarin ini kamu tinggal di
Dan lo jangan ikut campur urusan gua.
Ya, itu benar.
Itu suaranya kayak Om Billy.
Semoga aja semuanya salah.
Pokoknya semuanya nggak benar.
Lo gak bakal bisa menghindari gue.
Gua akan teror lu terus.
Ibu kepikiran terus.
Mana tadi juga Tasya waktu datang itu dalam keadaan mukanya pucat.
Terus badannya juga lemah.
Sekarang jam berapa ya, Bu?
Raka banyak banget miss callnya.
Ada apa ya?
Bu, sebentar ya saya mau telepon balik dulu.
Bapak tadi telpon, ada apa, Pak?
Ya, saya lagi di jalan menuju ke panti.
Kamu siap-siap ya, saya mau jemput kamu.
Pak, maaf Pak.
Saya nggak bisa, soalnya di panti lagi ada masalah.
Katanya dia lihat Bening kecelakaan.
Jadi anak saya ketemu, Pak.
Iya, Nay. Semoga Bening baik-baik aja.
Makanya kamu siap-siap sekarang. Saya udah mau nyampe.
Saya tunggu Bapak di gang depan panti ya, Pak.
Bu, anak saya ketemu, Bu.
Ya Allah, terus bagaimana kondisi anaknya Mbak Nia sekarang?
Saya nggak tahu. Saya mau langsung temuin sekarang ya, Bu.
Ibu temenin ya, Nak.
Elsa. Ibu cari Tasya aja, Tasya kan juga lagi sakit.
Biar saya aja yang sendiri ke sana.
mudah mudahan anak imbanaya dalam keadaan baik baik aja
Jangan-jangan Tasya ke panti.
Bener nggak ya ini nomornya Gisel?
Saya suaminya, ini siapa ya?
Oh, ini saya temannya.
Oh maaf, saya lagi ada urusan mendesak, gak bisa lama-lama nelpon.
Gue bakalan pengen lihat muka lo sepanik apa kalau lo denger rekaman telepon gue tadi.
Nay, ayo cepat masuk, Nay.
Masa masalah begitu aja kalian gak bisa handle sendiri sih?
Kenapa marah?
Apa-apa harus tunggu Raka, apa-apa harus tunggu Raka.
Memang kalian gak bisa atasin sendiri?
Iya Bu, maaf. Tapi tadi tamunya sampai mengancam akan lapor ke polisi, Bu.
Kalau sampai barangnya yang hilang itu nggak ketemu.
Iya kan di sana ada CCTV. Kamu bisa cari tahu gimana barang tamu itu bisa hilang.
Iya maaf Bu, tadi saya terlalu panik sampai nggak kepikiran ke sana, Bu.
Ya udah sekarang kamu kembali ke hotel. Kamu selesaikan masalahnya.
Baik, Bu. Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu.
Aja masalah.
Pasti sekarang Oma capek banget ngurus.
aku mau pergi
Kalian.
Bening, maafin Bunda.
Bunda gak benar ngurus kamu.
Udah bikin kamu terlunta-lunta di jalanan.
Sampai akhirnya kamu kecelakaan seperti itu.
Maaf, maaf. Maaf banget saya nggak sengaja. Saya cuma mau ngasih ini buat kamu.
ya apa kabar
Halo.
terima kasih bu